Penginapan yang sudah disiapkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Untuk mengurangi potensi penyebaran COVID-19 dari para tenaga medis ke keluarga di rumah,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyiapkan 4 hotel milik BUMD provinsi sebagai tempat tinggal.
Bagi seluruh tim medis yang bertugas menangani COVID-19 di 24 rumah sakit daerah Provinsi DKI Jakarta. Antriannya berjalan dengan baik, disiplin. Di dalam gerbong pun.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyampaikan.
Pemerintah provinsi menjamin semua kebutuhan para tenaga kesehatan. Pesan kepada semua bahwa
Mulai dari alat pelindung diri, masker, makanan, hingga sarana rapid test.
COVID-19. Kami di DKI Jakarta mulai hari ini menyiapkan fasilitas tempat tinggal kepada tenaga medis.
Bagi dokter, bagi perawat, untuk mereka tinggal di hotel di Grand Cempaka milik Pemprov.
Sementara pemerintah Provinsi Jawa Timur juga menyiapkan dua hotel untuk rumah singgah tim medis.
Yang tidak memiliki tempat tinggal pasca merawat pasien COVID-19 di Surabaya.
Rencananya pemerintah Provinsi Jawa Timur menunjuk Hotel Varna dan Bekisar.
Sebagai hotel yang juga akan beralih fungsi menjadi rumah singgah bagi tenaga medis.
Meski begitu, pihak pengelola hotel belum tahu pasti terkait keterlibatan tenaga kerja mereka.
Pengelola berharap pemerintah memberikan pelatihan khusus terkait penanganan tamu.
Dengan standar medis yang aman.
Hanya kalau berubah fungsi ini yang harus ditentukan protokol pelaksanaannya.
Karena kami di sini kan orang-orang hotel yang awam dalam hal-hal medis.
Jadi mungkin ini yang harus dicarikan solusinya.
Rencana alih fungsi dua hotel milik pemerintah Provinsi Jawa Timur untuk dijadikan rumah singgah ini.
Muncul setelah ada permintaan khusus dari tenaga medis yang merasa khawatir pulang ke rumah.
Dan membahayakan keluarga pasca menangani pasien COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.